Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Sedikit ya, mungkin saya bisa menjelaskan.
Masing-masing mempunyai peran dan fungsi dan menetapkan program kerjanya masing-masing di wilayah.
Serta dicampur dedak atau bekatul seperti ini.
Indonesia berharap seni bela diri ini dapat berkembang di dalam negeri seperti cabang.
Dari yang jual wholesale-nya 3 ribuan,
Jadi karena tahu gue juga ngurusin TA, desain kan banyak, bikin proyekannya, terus campaign-campaign lah, ngerjain kerjaan juga jalan terus.